Mana sih? Nyebelin banget.
Mas, lu ngapain sih marah-marah sama Riri?
Jadi Riri ngadu sama lo?
Berarti udah saatnya lo harus tahu sebenarnya.
Aduh, Alia ke mana ya?
Baik deh orangnya, pengen beliin aku coklat.
Ya udah, yuk sekarang kita pulang ya.
Gak apa-apa, coklatnya biar mama aja yang beliin.
Yeay, terima kasih, Ma.
Iya, yaudah yuk sekarang kita pulang ya.
Yuk sini, Mama gendong.
Aduh, anak mama.
Anak tadi ke mana ya?
Padahal aku udah janji sama dia.
Lu datang sini mau ngapain?
Lu masih ingat gua kan?
Papa nih, beraninya sama cewek lo.
Ini lagi. Lo gak usah ikut campur kalau lo gak tahu permasalahannya.
Sekarang jadi urusan gua.
Karena lu ada masalah sama cewek gue.
Gue ke sini mau ngasih lihat hal penting sama lo.
Ngecek sendiri.
Pokoknya gini ya, sekarang kalau lo mau hidup lo lebih baik lagi, lo putusin Andi.
Andi emang mau mati, dia itu sekarat.
Gak punya masa depan.
Dan cewek kayak gue emang gak mungkin.
Bukan cuma gue doang.

Cuma dimanfaatin doang sama Riri.
Syutingnya bisa dimulai lagi ya sekarang.
Kalau kemarin si Andi nggak bisa gue panas-panasin.
Si Haris pasti kemakan sama video tadi.
Iya, gue tau udah lama gak ketemuan.
Tapi hari ini gue gak bisa.
Udah gak apa-apa, kamu pergi aja sama teman-teman kamu.
Loh, kamu gimana?
Aku gak mau kalau teman-teman kamu itu nganggep.
Kamu pergi aja sama teman-teman kamu.
Aku gak mau hubungan kita ini.
Jadi penjara buat kamu.
Sekarang kamu naik mobil, kamu pergi.
Salam ya buat temen-temen kamu.
Telepon aku ya.
Iya, ntar aku telepon kamu. Bye.
bye selamat tinggal
Hey.
Iya, Ri, gak apa-apa. Itu temen-temen gue kok.
Mereka tuh lagi liburan di sini.
Mereka kuliah di London.
Satu jurusan sama Fani ya?
Satu jurusan sama Fani?
udah lama temenan sama fani ya
Mau pesen makanan atau aku pesenin?
Nanti aja gampang.
Ternyata benar apa kata Nurdin.
Riri masih bergaul sama banyak cowok.
Ikut gua. Apaan sih? Lo bisa
Gak sih? Lo gak usah ikut campur ya.
Tahu permasalahan. Duduk. Ternyata selama
Ini bener ya feeling gue.
Sekarang gue punya bukti.
Senang-senang sama banyak cowok.

Jauhin Andi, jangan pernah mainin perasaan.
Gue bukan Riri, gue Rena.
Nuduh Riri yang enggak-enggak lagi.
Lu ngapain sih marah-marah sama Riri?
Jadi Riri ngadu sama lo?
Berarti udah saatnya lo harus tahu sebenarnya.